Dan tidak mendengar kata ibu dan juga istri keduanya.
Tapi aku juga kadang merasakan.
Kalau cinta itu gak selalu harus bisa bersatu.
Saya bersumpah buat kamu, Sylvia.
Kamu dan anak-anak kamu akan menderita seumur hidup.
Walaupun kamu menangis darah.
Itu gak akan merubah semua.

ketika kamu menangis darah
Menderita.
Dan kalaupun kamu punya segalanya, Sylvia.
Tapi kamu akan menjadi orang termiskin yang ada di dunia ini.
Itu cuma aku sama kamu.
Afif terus terbayang Bella dan Syifa.
Sumpah kamu sudah mulai jadi kenyataan.
Ketemu sama Bella dan Syifa, Pa.
Papa nggak lihat mereka, Viv.
Afif nggak halusinasi, Pa.
Afif juga merasakan, Pa.
Kalau Syifa ada di tempat ini, Pa.
Ada di rumah sakit ini, Pak.
Pasti terjadi sesuatu sama Syifa.
Tenangin diri kamu, ya.
Ini semua gara-gara Afif.
Dia yang membuat Bella sekarang menghilang.
Ini semua gara-gara Afif.
Bella itu gak akan ketemu, Bu.
Meskipun ibu mencarinya ke mana-mana.
Karena memang Bella itu gak hilang.
Bella itu dikurung sama Afif.
Ibu harus cepat-cepat selamatkan Bella, Bu.
Aku harus menolong Bella.
Aku harus menyelamatkan Bella.
Keanu.
Mau ke mana?
Udah kerjain PR aja.
Anak kecil mau ikut-ikutan.
Bu, ayo Ibu harus pergi sekarang. Kasihan Bella, selamatkan dia, Bu.
Apa kamu? Heh, kamu gak usah khawatir nenek kamu mau ke mana.
Dia cuma mau jalan-jalan. Ngerti kamu?
Sayang, kamu harus cepat sembuh ya. Kalau sembuh, Syifa kan bisa ketemu sama papa lagi.
Ma, mendingan sekarang mau pulang.
Aduh, enggak lah, Mama di sini aja.
Mau nungguin Afif.
Afif kan udah ditangani, kakinya udah diperban.
Mendingan sekarang mama pulang istirahat.
Papa bener, Ma. Mama pulang aja ya.
Nanti kalau mama kecapean bisa sakit.
Tapi kasih kabar loh, Pa.
Ya udah, Papa jangan capek-capek juga.

Kangen banget sama kamu.
Kamu di mana, Nak?
Kamu sedang apa sekarang?
Maafin Mama karena gak bisa mempertemukan kamu sama Papa.
Sampai kamu sakit karena begitu merindukan papa kamu, nak.
Sekarang kita sama-sama berdoa ya.
Semoga keadaan Siva setelah ini membaik.
Aku benar-benar nggak tahu gimana caranya untuk ngejelasin anak umur masih 2 tahun seperti Syifa.
Dia jauh dari papanya, dia nggak tahu masalah ini.
Pelan-pelan nanti kamu jelasin ya ke Siva.
Kalau sekarang dia belum bisa ketemu sama papanya dulu.
Siva kan masih kecil, dia belum ngerti masalah ini.
Jadi kamu gak usah jelasin masalah yang sebenarnya.
Dia pasti ngerasa dijauhkan sama papahnya.
padahal dia masih kecil
Mamanya juga gak peduli sama Syifa.
Mungkin dia belum mengerti masalah ini.
Tapi aku yakin di dalam hatinya Syifa dia pasti merasa kehilangan papahnya.
Sekarang, buat kebaikan kamu dan Siva, lebih baik kamu lupain aja Afif.
Karena menurut aku dia bukan laki-laki yang baik dan bertanggung jawab.
Dia nggak bisa pertahanin anak dan istrinya.
Berarti kan dia laki-laki lemah.
Gak punya pendirian.
Iya, aku tahu.
Tapi itu bukan salah Afif.
Karena selama 24 jam, 7 hari seminggu.
Afif itu selalu dicekoki oleh pikiran buruk dari orang-orang sekitarnya.
Dan sampai pada akhirnya muncullah bukti data ilmiah yang bikin Afif gak bisa berkutik dan gak bisa berkelak.
Aku tahu siapa ayah dari anak aku.
Aku mengandung Syifa 9 bulan.
Aku tahu siapa ayahnya Siti.
Tapi aku yakin di dalam lubuk hatinya Afif.
Dia pasti masih mencintai aku.
Ya udah, kalau gitu kamu temuin Afif.
Dan suruh dia untuk tes DNA lagi.
Supaya Afif tahu kalau Syifa itu emang anak kandungnya.
Aku udah cukup untuk mengemis cinta ke Afif.
Aku gak mau ngelakuin hal itu lagi.
Udah cukup aku dipermalukan oleh keluarganya.
Aku berharap suatu saat nanti.
Afif bisa mengikuti kata hatinya.
Dan tidak mendengar kata ibu dan juga istri keduanya.
Tapi aku juga kadang merasakan.
Kalau cinta itu gak selalu harus bisa bersatu.